Ada untungnya dan yang ada adalah meresahkan banyak orang.
Seperti juga aksi yang satu ini pemirsa, aksi sekelompok geng motor yang meresahkan masyarakat terjadi di Kecamatan Mojosari, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Dalam rekaman video terlihat sekelompok geng motor mengeroyok dua pemuda.
Polisi akan menyelidiki tindakan pengeroyokan ini.
Video aksi tawuran antar sekelompok geng motor menjadi viral di media sosial.
Dalam rekaman video yang berdurasi 23 detik tersebut, terlihat sekelompok pemuda tengah menggeber motornya di tengah jalan.
Tiba-tiba seorang warga menyerang mereka diikuti sejumlah orang lainnya.
Melihat peristiwa tersebut, puluhan pemuda yang berada di sekitar lokasi berhamburan ke tengah jalan hingga mereka terlibat aksi tawuran.
Aksi tawuran antara geng motor ini diduga karena tersinggung dengan suara knalpot sepeda motor milik salah satu korban yang menjadi bulan-bulanan sekelompok geng motor.
Aksi geng motor ini terjadi di Jalan Raya Mojosari,
Kabupaten Mojokerto, tepatnya di depan Stadion Gajah Mada Mojosari.
Meski belum ada laporan dari pihak korban dan belum diketahui pasti penyebab terjadinya tawuran antar geng motor yang menjadi viral di media sosial.
Pihak Polres Mojokerto akan tetap melakukan penyelidikan karena peristiwa tersebut bisa mengarah kepada tindak pidana pengeroyokan.
Polres Mojokerto telah melakukan langkah-langkah proaktif meskipun sampai saat ini belum ada korban yang melapor ke kepolisian.
Namun kita berupaya proaktif untuk mencari korban dan menindaklanjuti proses penyelidikan.
Terhadap pelaku-pelaku ataupun orang-orang yang terlibat.
Agar kejadian serupa tidak terjadi lagi, Polres Mojokerto akan menggelar razia di sejumlah tempat berkumpul kelompok geng motor.
Petugas juga akan menindak tegas terhadap aksi mengganggu kenyamanan masyarakat di bulan Ramadan.